Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Republik Indonesia menyebut tak ada pelanggaran dalam peristiwa pembagian amplop.
Bergambar Said Abdullah dan juga logo PDIP di Sumenep, Jawa Timur.
Salah satu alasannya disebut karena masa kampanye ini belum dimulai sehingga menimbulkan kekhawatiran publik.
Soal aksi serupa yang bisa atau mungkin kembali terjadi di lokasi lainnya.
Apakah ini menjadi resiko masa kampanye yang pendek dan seberapa riskan celah ini bisa dimanfaatkan untuk aksi serupa di kemudian hari?
Untuk membahasnya secara lengkap dan lebih dalam, sudah bersama kami pertama adalah pengajar pemilu Fakultas Hukum Universitas Indonesia, Titi Anggraini.
Mbak Titi, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Dan kemudian yang juga terhubung melalui sambungan Zoom dari luar studio adalah anggota Bawaslu Pak Puadi.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.
Baik, selamat malam. Terima kasih sudah ikut bergabung, Pak Puadi.
Ini langsung saja.
Baik, ketika Bawaslu mengatakan ada tiga alasan begitu, karena kampanye belum dimulai, yang bersangkutan belum menjadi peserta pemilihan legislatif, dan tidak ada ajakan.
Bukankah ini cukup riskan begitu, Pak?
Akan ada aksi-aksi serupa terulang di banyak tempat.
Begitu. Baik, saya perlu sampaikan begini pertama ya.
Di Undang-Undang Pemilu itu pada prinsipnya tindakan.
Membagi-bagi uang ya atau materi lainnya yang umumnya disebut sebagai politik uang merupakan tindakan yang dilarang ya.
Bahkan di banyak negara politik uang itu atau mungkin kita mengenal istilah bribery ya, dianggap sebagai kejahatan pemilu.
Beberapa pasal juga di dalam undang undang pemilu melarang praktek politik uang.
Bagaimana diatur di pasal 280 ayat 1 huruf J dan pasal
Nah, ini terdapat dua sanksi tentunya ya.
Sanksi pidana dan juga sanksi kaitannya dengan administratif.
Sanksi pidana juga dapat dilihat dalam pasal di ketentuan
Dengan ancaman penjaranya tentunya 4 tahun dan denda sebanyak.

Sementara sanksi administrasi terdapat di ketentuan pasal.
Ini saya mesti kasih gambaran umum dulu nih di pasal.
Tapi apakah kemudian apa yang dilakukan di Sumeneb itu masuk atau tidak dalam kategori yang Anda jelaskan barusan?
Nah, dari sisi teknis hukum ya, saya perlu sampaikan bahwa diakui bahwa.
Bawaslu tentunya mengalami satu kesulitan.
Untuk menindak kasus yang terjadi di Sumenep.
Ini kan sebetulnya informasi awal ini, Mas, bukan laporan.
Ya, bukan laporan juga bukan temuan.
Karena ini awalnya informasi awal yang kemudian Bawaslu Sumenep melakukan penelusuran dan pendalaman gitu loh.
Nah, kaitannya dengan hal yang tadi saya sampaikan berkaitan tentang pembagian amplop, amplop merah.
Kemudian berlogo partai gitu kan.
Partai tertentu yang dilakukan.
Yang ini juga diduga oleh kader partai di tempat ibadah kan gitu.
Nah, hal ini disebabkan perbuatan tersebut ya.
Tidak dilakukan seseorang juga dalam tentunya ya status sebagai calon.
Atau juga kandidat, atau karena belum ada penetapan calon atau kandidat.
Nah ini atau juga kaitannya dengan peserta pemilu.
Dan di luar tahapan sebagaimana yang diatur di undang undang pemilu.
Ya ini tahapan kampanye, kemudian juga masa tenang ataupun tahapan pemungutan suara.
Sebagaimana diatur di ketentuan pasal di 2.
Nah, ini hingga saat ini yang telah ditetapkan sebagai peserta pemilu hanya partai politik.
Dan menurut regulasi pemilu juga.
Hanya partai politiklah yang diperbolehkan untuk melakukan.
Apa yang disebut sosialisasi dan pendidikan politik di internal partai politik itu sendiri.
Nah, pasca penetapan partai politik sebagai peserta pemilu di 14 Desember 2020.
Partai politik ini dilarang ya, tentunya dilarang untuk melakukan kampanye gitu kan.
Baik, Pak Puadi, berarti artinya. Namun diperbolehkan
Ketika amplop merah itu sudah berlogo partai begitu.
Apakah itu tidak termasuk juga begitu?
Kalau Anda katakan tadi tidak boleh atau melakukan sosialisasi tapi tidak dengan uang begitu.
Iya, kan pasca partai politik ditetapkan sebagai peserta pemilu yang boleh melakukan sosialisasi ini kan partai politik ya.
Nah, dengan alasan maka terhadap peristiwa yang terjadi.
Tidak dapat dikategorikan sebagai pelanggaran sosialisasi.
Sebagaimana diatur di ketentuan ya.
Ini pasal 25 PKPU 33 tahun 2018.
Hanya saja ya, ini hanya saja dalam pandangan saya pribadi.
Perbuatan membagikan amplop ini kurang etis ya.
Untuk dilakukan apalagi di tempat ibadah.
Terlepas tempat ibadah tersebut kan milik pribadi.
Baik, tidak melanggar hukum tapi
Paling tidak tidak etis begitu ya Pak Puadi ya?
Iya, tidak etis karena memang tempat ibadah itu.
Tempat ibadah yang tentunya ya seyogyanya harus dibebaskan dari bentuk praktek politik praktis. Baik, baik, Pak Puadi.
Apalagi yang berbau politik uang gitu.
Baik, baik. Saya akan minta tanggapan dari Mbak Titi. Seperti apa kemudian melihatnya?
Kita lihat dari dua sisi ya.
Pertama dalam penalaran publik dan yang kedua bagaimana regulasi yang berlaku mengatur soal itu.
Pertama kita lihat secara holistik penalaran publik.
Pada intinya kalau kita lihat undang undang pemilu kita.
Menjanjikan atau memberikan uang kepada peserta kampanye itu dilarang.
Itu pasal 280, itu dalam praktik kampanye.
Jadi dalam penalaran yang wajar memberikan uang sebenarnya itu tidak diperbolehkan.
Walaupun disebutnya di masa kampanye.
Nah, sekarang kita sedang berada di tahapan-tahapan pemilu.
Apa sih kampanye itu kalau kita lihat?
Ini kita bicara soal yang konsepsi dulu ya.
Kampanye itu adalah menawarkan, mempengaruhi pemilih.
Mempengaruhi itu bisa kita diskusikan.
Karena kalau kita bertanya kepada pakar, mempengaruhi itu bisa tidak hanya lewat verbal.
Tetapi tindakan-tindakan persuasif juga bisa disebut sebagai pengaruh kan.
Termasuk mengenalkan simbol.
Nah, ini kalau definisi dulu ya.
Menawarkan visi, misi, program, dan citra diri.
Nah, citra diri itu memang sesuatu yang kalau kita awam pahami nih ya.
Dalam penalaran publik kita, citra partai itu ya logo partai salah satunya.
Nah, itu kalau kita bicara penalaran publik.
Memberikan uang adalah sesuatu yang dilarang.
Citra partai itu adalah berkaitan salah satunya identitas atau karakteristik khas dari suatu partai.
Termasuk juga logo partai.
Nah, yang kedua, kita bicara dulu dari konstruksi regulasi.
Konstruksi regulasi kita sangat lemah.
dan itu disumbangkan
Dan itu disumbang salah satunya karena KPU sampai hari ini belum mengatur perubahan dari regulasi kampanye kita.
Regulasi kampanye kita yang disebut oleh Pak Puadi tadi masih merujuk peraturan KPU untuk pemilu.
Peraturan KPU 33 tahun 2018.
Pada waktu itu masa kampanyenya panjang.
Enam bulan lebih.
Enam bulan 3 minggu.
Masa jeda untuk sosialisasi itu sangat pendek.
Antara sebelum dimulainya masa kampanye.
Dengan berlangsungnya masa kampanye.
Sehingga pada waktu itu KPU mengatur citra diri itu adalah karakteristik yang khas dari partai politik.
Identitas yang khas dari partai politik.
Yang sifatnya kumulatif.
Jadi harus ada logo nomor urut.
Dan itu tidak relevan ketika diterapkan di hari ini.
Itu yang kemudian kehilangan relevansinya karena apa?
Karena masa kampanye kita pendek sekali.
Jadi masa jeda antara penetapan partai politik peserta.
Pemilu 14 Desember 2000.
Dengan dimulainya masa kampanye.
Itu hampir setahun loh.
Nah, kalau kita berpegangan pada tadi ya.
Bahwa citra diri itu harus lengkap.
Tanda gambar dan nomor urut.
Itu juga yang disebutkan oleh Bawaslu.
Sehingga tidak disebut sebagai kampanye di luar jadwal.
Makanya tadi saya setuju.
Itu akan memicu tindakan tindakan serupa.
Dengan dalih tidak terpenuhinya.
tidak terpenuhinya unsur
Padahal kalau kita lihat konsep dalam penalaran yang wajar.
Satu, memberikan uang dilarang.
Nah, kalau kita lihat lagi adalah kampanye di luar jadwal.
Artinya kan tidak boleh melakukan kegiatan-kegiatan menyerupai kampanye elektoral.
Sebelum 28 November 2019.
Berarti artinya yang kita butuhkan adalah PKPU baru.
Atau kemudian adanya.
Ketika bicara soal himbauan itu kan pasti akan angin lalu.
Itu tidak akan bisa.
Bisa menjadi jaminan bahwa.
Sampai November kita akan tidak mengulangi hal seperti ini lagi.
Saya bisa memahami sikap Bawaslu.
Meskipun saya mengharapkan lebih dari itu.
Karena saya yakin Bawaslu bisa lebih dari itu.
Daripada sekedar langsung menyatakan tidak ada pelanggaran.
Dan sekedar himbauan etik begitu ya.
Nah, tetapi yang paling penting adalah desakan kepada KPU.
Untuk mengatur ruang sosialisasi politik yang sangat panjang ini.
Supaya bisa misalnya merespon realitas yang ada di lapangan.
Yang sejatinya berbeda.
Dengan 2019 itu harus segera dilakukan.
Makanya dari dulu kita kan meminta KPU.
Untuk mendefinisikan apa yang boleh dan tidak boleh di sosialisasi politik.
Kita akan tanya ke Pak Puadi.
Pak Bodi, seperti apa kemudian ada ketidakrelevansian aturan yang digunakan di tahun ini?
Yang digunakan masih dengan sama 5 tahun lalu.
Apa langkah yang dilakukan Bawaslu begitu?
Ya, memang sebetulnya pasca penetapan.
Partai politik menjadi peserta pemilu.
Saya sempat itu melakukan kegiatan yang namanya Coffee Morning.
Saya undang DKPP.
Saya undang juga Dewan Pers, KPI.
Termasuk juga kepolisian dan kejaksaan untuk merumuskan ini.
Tadi yang disampaikan Ibu Titi benar sekali.
Bahwa memang apa yang dilakukan oleh Bawaslu ini berharap.
Keluarnya aturan main yang dibuat oleh KPU ini.
Sebelum adanya penetapan di tahapan kampanye itu sendiri ya.
Akhirnya kita menggunakan norma yang lama.
Yang masih belum sepanjang norma ini belum dicabut di PKPU 33 pasal.
Tapi perlu begini nih.
Sanksi ini juga tadi saya sebutkan di ketentuan pasal 25, 285, 286 berupa
Meskipun belum ada penetapan calon atau paslon.
Dan belum dimulai masa kampanye ya.
Namun jika perbuatan ini dilakukan.
Berulang dan akan menjadi catatan Bawaslu.
Dan kelak bisa dikategorikan sebagai pelanggaran yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Jika hal ini terus dilakukan sampai dengan adanya penetapan calon.
Dan bagi calon yang
Melakukan bisa terancam ini pembatalan sebagai calon.
Kalau merujuk ke ketentuan 285 dan 286.
Siapa pun yang melakukan politik uang saat ini.
Jangan mengira tidak akan terhindar dari sanksi tersebut.
Pak Puadi begini.
Kalau kemudian kita menggunakan konstruksi itu.
Yang bisa ditindak ketika melakukan pengulangan?
Tapi kan kemudian dengan hari ini pemberitaan yang cukup besar begitu.
Ini kan saya rasa mungkin tidak akan diulang oleh aktor yang sama.
Tapi kemudian ketika ada orang-orang lain yang mengulang untuk.
Melakukan untuk pertama kalinya.
Artinya tetap tidak bisa ditindak dong.
Kalau begitu, Pak Puadi.
Ya, upaya-upaya kita yang dilakukan ini.
Tetap melakukan himbauan dan pencegahan.
Hanya saja yang tadi saya sampaikan ya, artinya.
Kalau nanti rujukannya ke terstruktur.
Sistematis dan masif.
Ini tidak menutup kemungkinan ya.
Artinya dia bisa dilakukan pada saat.
Sebelum penetapan calon ini sebagai tabungan sanksi.
Kemudian setelah ditetapkan sebagai calon.
Tidak menutup kemungkinan.
Ya, ini bisa sampai ke pembatalan calon ini.
Saya akan ke Mbak Titi kalau begitu.
Sampaikan ya.
Ya, kita ke Mbak Titi terlebih dahulu.
Bagaimana menurut Anda?
Ketika berulang baru akan ditindak.
Tapi kemudian dengan hari ini.
Kita akan mengira bahwa.
Orang yang sama tidak mungkin akan mengulang begitu.
Saya kira satu ya.
Bahwa kita membutuhkan regulasi yang lebih adaptif.
Dengan situasi hari ini.
Karena kalau semua masih berpegangan.
Pada pasal 25 ayat 3.
Peraturan KPU 33.
Percayalah akan ada duplikasi duplikasi lain.
Karena kemudian menyatakan unsur tidak terpenuhi.
Maka pendekatannya akan sangat formalistik.
Kita butuh langkah-langkah.
Yang lebih bisa melihat konteks hari ini.
Oleh karena itu kepada Bawaslu.
Kan hukum itu berkembang.
Mengikuti realitas yang ada di masyarakat.
Kepada konstitusi kita.
Pemilu harus berlangsung.
Secara jujur dan adil.
Nah, situasi adil itu.
Harus memberikan kesetaraan kompetisi.
Nah, misalnya gini.
Citra diri itu.
Meskipun peraturan KPU 33 tidak diubah.
Tetapi dengan dinamika.
Masa tunggu menuju kampanye yang sangat panjang.
Saya kira juga perlu tafsir lain dari Bawaslu.
Ketika dia menerjemahkan ini sebagai pelanggaran atau tidak.
Nah, ini yang saya kira Bawaslu pertama.
Perlu juga mendengar para pakar.
Menghadirkan misalnya pakar hukum pidana.
Juga pakar pemilu.
Untuk melihat situasi hari ini.
Second opinion.
Jadi kan kalau kita lihat.
Bawaslu hanya melihat.
Ada empat unsur terpenuhi.
Tapi karena yang satu unsur ini tidak terpenuhi.
Tidak ada ajakan memilih.
Maka pelanggarannya tidak terpenuhi.
Tetapi kembali kepada.
Dalam penalaran yang wajar.
Ketika kita menggunakan.
Substansi pemilu itu sendiri.
Membagikan uang itu dilarang.
Mestinya di saat yang sama.
Larangan itu berlaku selama seluruh tahapan pemilu.
Oke, melihatnya lebih luas begitu.
Dalam konteks pemilu yang tadi.
Jujur dan adil ya.
Dan bagaimana memastikan.
Kompetisi yang setara.
Misalnya tegaskan saja.
Tidak boleh ada pembagian uang.
Dengan identitas kepartaian.
Identitas kepartaian itu apa?
Kalau hanya sekedar nomor 18.
Misalnya 18 diberikan.
Atau jangan 18 ya, 17.
Itu kan partai P3.
Kalau dia tulis dengan warna biru.
Kan tidak ada maknanya.
Jadi kalau misalnya.
Hanya salah satu itu.
Itu terlalu saya kira.
Memberi ruang kita.
Untuk menggunakan sesuatu yang.
Tidak sejalan dengan nalar publik.
Kita tanyakan ke Pak Puadi.
Pak Puadi terakhir begitu.
Bagaimana ketika ada.
Ada ajuan bahwa.
Bawaslu juga harus bisa.
Melihat ini lebih holistik.
Lebih luas lagi.
Dengan perspektif yang.
Lebih banyak begitu.
Seperti apa, Pak Puadi?
Ya, kita coba untuk.
Paling tidak untuk mengatasi.
Berkaitan tentang praktek politik uang ya.
Pada akhirnya kan juga dibutuhkan.
Dan satu tindakan.
Dari semua pihak.
Yang terlibat dalam pemilu.
Termasuk juga partai politik.
Gitu kan, kandidat.
Penyelenggara pemilu dan pemilih.
Ya, politik uang dalam pemilihan umum.
Mempromosikan transparansi dan akuntabilitas.
Ya, berkaitan dengan penggunaan.
Termasuk juga kaitannya dengan dana kampanye nih.
Dan Bawaslu mengingatkan dan menghimbau.
Sekali dua kali.
Kita selalu menghimbau kepada partai politik.
Peserta pemilu dan pihak pihak lain.
Terhadap tindakan melakukan larangan-larangan.
Dalam pemilu gitu.
Dan ini kan sudah.
Dicoba untuk melakukan.
Nah, sebaliknya ya.
Bahu membahu untuk menciptakan.
Kompetisi yang adil.
Yang tadi disampaikan oleh Bu Titi tadi ya.
Dalam melakukan kegiatan politik.
Yang meningkatkan kesadaran politik.
Serta tentunya mempererat persatuan.
Semua pihak juga.
Berharap diharapkan secara bersama-sama ya.
Kaitannya dengan pemilu.
Dalam praktek praktek yang dapat merusak integritas pemilu.
Artinya kita berharap bersama bahwa.
Hal seperti ini tidak.
Kita berharap bahwa memang ini tidak akan terulang kembali.
Begitu apa pun alasannya.
Meski hanya kemudian hanya himbauan.
Tentu kita menunggu aturan yang lebih jelas.
Masih cukup lama begitu.
Untuk menunggu masa kampanye.
Terima kasih atas waktu Anda.
Pak Puadi, anggota Bawaslu Republik Indonesia.
telah bergabung bersama kami
Dan juga Mbak Titi Anggraini.
Pengajar Pemilu Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Telah berdialog bersama kami di malam hari ini.